Aku benci sama Dada, aku benci.
Kamu baru putus pacaran aja nangis udah nggak karu-karuan.
Daddy, siapa sih yang pacaran? Aku tuh gak pacaran.
Rangga tuh bukan pacar aku, tahu gak sih?
Tapi kalau nggak pacaran, kenapa pegang-pegang tangan?
Kamu tuh disuruh pergi dari rumah itu untuk hidup prihatin.
Bukan pacaran sama orang prihatin.
Sudah, Laura. Pokoknya mulai hari ini.
Apa yang Pak Ronald bilang itu tadi semua benar.
Kakak pacaran sama Laura.
Kakak berani banget ya.
Kakak nggak tahu kalau resikonya tuh gede, Kak.
Kak, mana ada asap kalau nggak ada apinya?
Kakak pasti pacaran sama Laura.
Ingat, Kak, kita itu nggak selevel sama mereka.
Kita orang miskin, mereka orang kaya.
Dan kakak tahu akibatnya.
Laura itu anaknya Pak Ronald.
Dan Pak Ronald itu adalah bosnya Opi.
Opi bisa dipecat, Kak, cuma gara-gara masalah ini.
Harusnya kakak tahu diri.

Kak.
Pokoknya Opi nggak mau denger kakak pacaran lagi sama Laura.
Opi malu, Kak Opi malu.
Dan Opi juga gak mau harga diri Opi diinjak-injak terus sama orang lain.
Aku benci sama Dada, aku benci.
Eh, Laura, Laura.
Kamu baru putus pacaran aja nangis udah nggak karu-karuan.
Daddy, siapa sih yang pacaran? Aku tuh gak pacaran.
Rangga tuh bukan pacar aku, tahu gak sih?
Tapi kalau nggak pacaran, kenapa pegang-pegang tangan?
Kamu tuh disuruh pergi dari rumah itu untuk hidup prihatin.
Bukan pacaran sama orang prihatin.
Daddy tidak mau mendengar segala sesuatu yang berhubungan dengan Rangga.
Kamu sudah kembali ke rumah ini dan sekarang kamu sudah menjadi anak Daddy lagi.
Kamu diam, jangan nangis lagi.
Ayo masuk kamar, bersih-bersih, dan mulai sekarang kamu harus biasakan diri kamu tinggal di rumah ini.
Dad, kayaknya dia nggak setuju sama Daddy.
Karena dia itu sudah jatuh cinta, cinta mati sama Rangga itu.
Kamu tuh selalu melebih-lebihkan.
Laura itu cepet baik, besok juga udah lupa.
Udah deh, kamu jangan mengada-ngada deh.
Saya tahu benar siapa Laura.
Mudah-mudahan aja.
Mami sama Daddy jahat banget.
Aku sama Rangga dikira pacaran, padahal kan nggak mungkin.
Orang tua emang aneh.
Masa cuma gara-gara suka?

Mana kasurnya?
Loh, kok aneh?
Ya?

Aku kangen sama anak-anak, aku kangen.
Mereka nggak.
Enak. Mami sama Daddy jahat. Kenapa?
Kenapa jadi begini ya?
Kenapa Pak Ronald sampai bersikap kayak begini?
Apa betul kata Opi?
Apa kamu dimarahin sama orang tua kamu?
Kenapa gue jadi suka ya sama Laura?
Kamu anterin Laura ke sekolah.
Jangan mampir ke mana-mana.
Kalau dia membantah.
Tungguin dia sampai pulang sekolah.
Ya. Baik.
Pak, Pak, udah stop mobilnya.
Ada apa sih, Non?
Aku udah janji sama temen aku.
Non kan harus langsung ke sekolah.
Ntar saya dipecat lagi.
Aku pengen ketemu sama Rara.

Ah, Laura.
tidak ada yang bisa dipercaya
Aduh.
laura mana sih
Sih?
Ih, jitak lu ntar. Jitak aja.
Nggak salah nih.
Tuh, tuh, lihat deh, Win.
Si dodol biang ya?
Kok dia naik mobil lagi sih?
Jangan bilang dia balik lagi ke rumahnya.
Semua rencana lo tuh kacau semua, Win.
Bukannya jadi sengsara malah makin kaya dia.
Lo siap saingan lagi sama dia?
Saingan sama dia.
Gue bakalan bisa dapetin bahan buat bikin dia jatuh.
Siapa dulu dong?
Bisa ke mana aja.
Bisa. Pokoknya apa aja yang gue mau.
Gue tuh gak bisa.
Gue harus tunjukin ke daddy gue.
Kalau gue tuh udah baik.
Biar dia lupa sama kelakuan gue yang dulu.
Ya, tapi kan kalau misalnya party atau shopping kecil-kecilan nggak apa-apa dong.
Di butik langganan kita.
Ada barang-barang yang limited.
Gimana nih? Kita ke sono yuk, Ro.
Tahu. Aduh, sakit perut.
Pak, dari tadi pagi saya.
Saya tuh mulus-mulus terus kamar mandi 10 kali.
Masa nggak sebel.
Aduh, lebih baik kamu pulang deh minum obat.
Mendingan saya minta surat izin aja deh.
Ini nggak tahan sakit.
Ya udah tunggu sini.
Saya buatin surat izin ya.
Ini surat izinnya.
Jangan lupa ke dokter ya.
Paling hebat deh, thank you.
Aduh, Laura mana ya?
Kok di kelas nggak ada ya tadi ya?
Pasti Laura lagi ada di kantin.
Lo gak tahu apa ini tuh udah bel masuk.
Mana mungkin dia di kantin.
Ih, makan tuh dodol.
Aduh.
Yes!